Pasca penangkapan tiga terduga teroris di Surabaya,
Polda Jawa Timur langsung memperketat penjagaan sejumlah objek vital di Surabaya dan Jawa Timur.
Bandara Internasional Juanda juga tidak luput dari penjagaan ketat.
Pasca penangkapan tiga terduga teroris berinisial PHP, JN, dan BRN di tiga lokasi.
Yaitu Jalan Kalianak, Jalan Lebo Agung, dan Jalan Lebak Timur Surabaya Rabu kemarin.
Polda Jatim kini tingkatkan pengamanan.
Polda Jawa Timur saat ini juga menyatakan waspada untuk mengantisipasi aksi terorisme di wilayah Jawa Timur dan Surabaya khususnya.
Peningkatan pengamanan ini dengan memperketat penjagaan di titik objek vital dan pusat keramaian di Surabaya.
Polda Jawa Timur menghimbau adanya peran dari masyarakat, kepala desa, RT dan RW untuk melapor 1 kali 24 jam.
Jika di wilayahnya terdapat orang asing dan pendatang yang mencurigakan.
Antisipasi tidak hanya pasca saja ya, tapi kita sudah siap dari awal.
Kita menyiapkan
Masyarakat ya, kita kalau ada orang-orang yang tidak dikenal di lingkungannya itu segera dilaporkan.
Sesuai himbauan Polda Jatim, ketua rukun tetangga tempat penangkapan terjadi akan meningkatkan keamanan.
Dengan mendata setiap warga pendatang baru dengan menunjukkan kartu tanda penduduk.
Begitu juga bila tinggal sementara di wilayahnya.
Mengingat di perkampungan tersebut banyak rumah kos-kosan dan banyak ditinggali warga pendatang yang berganti-ganti.
Kita akan memperketat antara.
Sinyal warga sekitar warga saya, karena dengan kejadian ini mungkin sebagai pelajaran bagi kami.
Karena selama ini kan saya warga-warga yang pendatang ataupun jarang-jarang lapor.
Sementara itu, agar tercipta rasa aman dan nyaman di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo,
Petugas keamanan bandara melakukan pengamanan ekstra ketat dengan meningkatkan patroli area Bandara Juanda.
Pengamanan kali ini tidak hanya melibatkan petugas keamanan dari Aviation Security Bandara Internasional.
Juanda, Surabaya. Namun juga melibatkan pasukan anti teror Kopaska TNI AL bersenjata lengkap.
Serta petugas intelijen TNI AL Lanudal Juanda dan Unit K9 dari Pomal.
Untuk mencegah aksi teror di bandara terbesar kelima di Indonesia ini.
Seluruh pengunjung dan calon penumpang yang berada di area bandara.
Tak luput dari pengawasan ekstra ketat petugas gabungan ini.
Termasuk pemeriksaan barang bawaan para calon penumpang dengan X-ray.
Bandara dari dulu ya, semenjak adanya instruksi Menteri nomor 5.
Kita memang udah siaga kuning ya, udah siaga kuning.
Ini tentunya ada perbedaan dari pada kondisi hijau.
Pengamanan ekstra ketat di Bandara Internasional Juanda Surabaya ini.
Akan terus dilakukan hingga kondisi benar-benar dinyatakan aman.